Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Pasien positif COVID-19 dievakuasi dari Puskesmas Ciracas, Jakarta Timur ke Wisma Atlet.
Evakuasi tersebut berdasarkan hasil swab test dan karena pasien tidak bisa menjalani isolasi mandiri di rumah mereka.
Pasien positif COVID-19 dievakuasi menggunakan bus sekolah dari Puskesmas Ciracas, Jakarta Timur ke Wisma Atlet Rabu siang.
Pasien yang dievakuasi petugas salah satunya keluarga yang terdiri dari ayah dan seorang bayi.
Di mana sang ibu bayi sudah dibawa terlebih dahulu ke Wisma Atlet.
Evakuasi yang dilakukan petugas berdasarkan hasil swab tes pasien.
Pasalnya para pasien ini tidak bisa menjalani isolasi mandiri di rumahnya masing-masing.
Sementara itu, sejak awal pandemi hingga saat ini, unit angkutan sekolah telah mengevakuasi 4.498 pasien COVID-19 di seluruh wilayah DKI Jakarta.
Kali ini kita melaksanakan kegiatan evakuasi pada 5 puskesmas.
Di Provinsi DKI Jakarta, salah satunya Kecamatan Ciracas yang kita evakuasi sebanyak 15 orang.
Salah satunya adalah satu keluarga di mana ibunya sudah kita bawa ke Wisma Atlet.
Dan saat ini kita membawa suami serta bayinya yang berusia 4 bulan.
Total pasien COVID-19 yang dievakuasi dengan menggunakan bis sekolah sebanyak 4.498 orang kita bawa ke Wisma Atlet.